Dan untuk mengetahui bagaimana keadaan Ramadan di Rumania, langsung kita hubungi, kita bergabung dengan salah satu warga negara Indonesia yang berada di Rumania.
Ada siapa, Budi?
Ada Mbak Tusi Ayu yang ada di ibu kota Rumania, di Bukares.
Selamat pagi waktu Jakarta, Mbak Tusi Ayu.
Apa yang bisa diceritakan ini dari
Budi dan Tiffany.
Ya, Mbak Tusi Ayu, apa saya manggilnya Mbak Tusi atau Mbak Ayu ya?
Mbak Tusi, oke Mbak Tusi.
Apa sih yang paling menarik dari suasana Ramadan di sana?
Tantangannya seperti apa, terutama jauh dari Indonesia ini?
Oke, sebenarnya ya suasana Ramadan di Rumania ini tidak begitu terasa ya.
Tentunya sangat jauh berbeda dengan di Indonesia yang negara mayoritas Muslim.
Di Rumania ini mayoritas penduduknya beragama Kristen Ortodoks.
Jadi di sini Muslim sangat-sangat.
Kebanyakan warga muslim di sini adalah pendatang.
Seperti kami yang pendatang dari Indonesia.
Dan juga ada banyak komunitas Turki di sini.
Juga ada komunitas dari Suriah.
Yang menarik dari berpuasa di Rumania adalah tantangannya sangat besar.
Karena tahun ini dan beberapa tahun sebelumnya.
Bulan Ramadan jatuh pada saat musim panas.
Di mana masa siangnya sangat panjang dibandingkan masa malamnya.
Jadi kami.
Itu mulai sahur sekitar pukul 2 pagi.
Kemudian imsaknya pukul 3 pagi, sekitar pukul 3 pagi.
Sedangkan maghribnya kami baru berbuka pada pukul 9 malam.
Jadi bisa dibayangkan dalam satu hari itu warga Muslim di Rumania ini berpuasa selama 18 jam.
Dan bukan cuma itu tantangannya.
Musim panas di Rumania ini suhunya sangat panas.
Puncak-puncaknya itu bisa sampai mencapai 42.

Karena memang cuaca di Rumania ini sangat ekstrim.
Ketika musim dingin cuacanya bisa mencapai minus 20 derajat Celcius.
Sedangkan di musim panas bisa mencapai hingga 40 derajat Celcius. Wow, itu di
Itu kondisinya di Bukares tuh Mbak ya?
Itu kondisi di Bukares seperti itu?
Kurang jelas mendengarnya.
Itu kondisi di Bukares seperti itu, ekstrim seperti itu cuacanya?
Ya betul, hampir di seluruh Rumania ya, seperti itu.
Oke, Mbak Tusi, tadi Anda menyebutkan sebagai kaum minoritas.
Masyarakat Indonesia yang beragam muslim.
Atau mungkin dari negara-negara lain.
Seperti misalnya ada komunitas Turki seperti yang Anda sebutkan tadi.
Bagaimana kehidupan berdampingan dengan warga yang non muslim yang ada di sana?
Khususnya ketika masuk di bulan suci Ramadan seperti sekarang ini.
Karena kan sebagai kaum minoritas apa?
Mungkin ada kesusahan untuk mencari tempat beribadah.
Atau melakukan ibadah atau mencari makanan makanan atau tempat halal yang ada di sana?
Kebetulan di Bukares ini terdapat ada beberapa masjid ya.
Ada masjid dari komunitas Turki dan ada masjid dari komunitas Mesir.
Biasanya warga Indonesia ini menumpang di masjid komunitas Mesir.
Kami sholat Jumat di sana.
Cuma sayangnya tidak banyak masjid yang mengadakan sholat tarawih berjamaah.
Karena sholat isyanya itu sekitar pukul 11 lewat 20 malam ya.
Jadi hampir tengah malam usianya.
Jadi bisa dibayangkan kalau sholat tarawih itu tengah malam gitu sangat sulit sekali bagi kami.
Jadi kami terus terang aja ini kami jarang melakukan sholat tarawih berjamaah.
Biasanya sholat tarawih itu dilakukan di rumah masing-masing.
Karena waktunya itu yang sangat sulit ya.
Tengah malam itu melaksanakan tarawihnya itu.
Oke, Mbak Tusi, banyak nggak sih warga Indonesia di sana?
Kira kira kalau misalnya banyak sering sering kumpul, ini persiapan Lebaran seperti apa nih?
Mau ada rencana kumpul-kumpul nggak?
Oke, setiap bulan Ramadan, paling tidak satu minggu sekali kami berkumpul di Wisma Duta.
Kediaman resminya Duta Besar Republik Indonesia.
Untuk Rumania dan Republik Moldova.
Acaranya hanya buka puasa bersama dan juga ada tausiah menjelang buka puasa bersama.
Tausiah itu cukup unik di sini karena kebetulan di tempat kami ini tidak ada ustadz ataupun pemuka agama yang berasal dari Indonesia.
Jadi tahun ini kami mengadakan tausiah jarak jauh dengan seorang ustadz yang ada di Belanda.
Jadi cukup unik.
Karena tausiahnya melalui Skype.
Sedangkan untuk menjelang Idul Fitri, persiapan sudah mulai kami lakukan.
Rencananya nanti kami akan sholat Id di KBRI di Bukares.
Dengan imam dari warga negara masyarakat sini dan juga khatibnya dari warga negara masyarakat di Rumania.
Oke, baik, terima kasih Mbak Tusi Ayu.
Ini sedang telah berbagi atau sharing dengan kita bagaimana suasana Ramadan di sana.
Selamat menjalankan ibadah puasa yang tinggal menghitung hari menuju Hari Raya Idul Fitri ini ya.